Rizky tadi sempat bilang sama aku, Tante, katanya Rizky juga mau ngajak Tante makan malam, kan?
Rizky, benar kata Putri, kamu mau ngajak mama makan malam?
Emangnya lu mau kena masalah sama Om Alex lagi?
Lagian gak harus disuruh, pangeran emang harus ke sana kok.
Orang dia pacarnya Mel.
Sejak kapan gue sama Mel tuh pacaran?
Kayaknya kebucinan Gio ke Mel makin akut nih.
Salah ngomong deh gue barusan.
Gak jadi aja deh, daripada runyam hidup gua.
Sorry Ran, kayaknya gue gak bisa nganter lu deh.
Soalnya gue ada janji sama bunda gue buat dinner di rumah.
Iya, sorry gue. Sorry, gue juga baru ingat soalnya.
Tapi ada bagusnya juga sih.
Kalau si Atta sama Gio gak ikut gue ke rumah Mel.
Mereka kena masalah lagi sama papa.
Kasian juga kalau dikit-dikit papa ngancem mereka bawa-bawa keluarga mereka.
Sumpah, males banget gue harus ke rumah Mel.
Lampu merah berhenti kali.
Gue gak liat.
Ya nyetirnya pakai mata dong.
Jangan pakai perasaan.
ya nyetirnya pake mata dong
Bu, kita cari taksi lain aja ya.
Kalau disetirin sama dia, yang ada aku balik lagi ke rumah sakit.

Dasar gak becus lo.
Lah, kok gitu sih?

harus nunggu lagi disini
Harus nunggu lagi di sini.
Ya ibu juga pasti mendingan cari taksi lain.
Kita mendingan cari taksi lain.
Karena ibu alergi sama lo.
Jadi supir kok ugal-ugalan.
Ibu nggak alergi kok.
Tuh denger, ibu lo tuh baik, gak kayak lo.
Ya, tapi lo gak bisa dibaikin.
Anak sama ibu kok beda banget sih?
Jauh baikan ibunya.
Gini deh, kalau kalian berdua masih mau berantem,
Ibu mau ke pinggir.
Dan kalau udah selesai, kasih tahu ya.
Tuh kan gara-gara lo ibu ngambek.
Lo kenapa harus turun dari taksi?
Ya lo kenapa gak lihat lampu merah?
Kan kasihan ibu ah lu.
Lagi kasihan ibu.
Itu pangeran bukan sih?
Ya apaan sih? Ada apa sih?
Pangeran gak mungkin lah jadi supir taksi.
Jangan, usus goreng.
Ntar kita ketahuan.
Ya kenapa emangnya?
Jangan sampai ketahuan.
Gue males aja kalau Mel ngeliat gue pakai baju taksi kayak gini.
Susah banget sih dibilangin.
Lagian lo kenapa sih peduli banget sama apa yang Mel bilang?
Kalau lo gak suka sama dia beneran.
Harusnya lo gak peduli dong.
Lo mau pakai baju badut kek, pakai baju taksi kek.
Kenapa lo peduli?
Gue gak peduli.
Oh, gitu sekarang, ha?
Gue jelasin sama lo ya, usus goreng.
gue sama mel gak ada panggungnya
Kita gak pacaran kok.
Jangan, usus goreng. Lo tuh.
Gue gak ngomong apa-apa.
iya gue abis ngelap keringet
jangan berisik usus goreng
Shh.
Jangan berisik, usus goreng.
Udah pergi belum Melnya?
Udah kayak udah aman deh.
Jadi diklaksonin mobil gara-gara.
Bu, Ibu ayo.
Nih, Pak.
Supir abal-abal, Pak.
Lu kira jalan bapak moyang lu nih?

Si usus goreng emang bener-bener nyebelin.
Tadi gue sampai diklaksonin orang.
Kelakuan dia yang nyebelin itu.
Suka bikin gue kangen sih.
Kangen minta dikerjain.
Maaf, Mas Pangeran.
Dari tadi Bapak nelponin terus.
Nanyain Mas Pangeran.
Mas Pangeran udah pulang apa belum?
Kalau udah dateng.
Suruh langsung aja ke rumahnya Mbak Mel.
Yang mau dibawa barangnya ada di meja makan.
Mobil papa belum ada nih.
Gue masih bisa nanti aja ke rumah Mel.
Saya capek, Bi.
Tunggu, Mas Pangeran.
Langsung jalan aja.
Takut kemaleman jam makan malamnya, Mas.
Papa bener-bener ya.
Masa gue mau istirahat sebentar aja gak boleh?
Dan ini cuma perkara gue harus nganterin makan malam Mel tepat waktu.
Sama-sama, Mas Pangeran.
Pantas aja Rizky suka sama Putri.
Ternyata dia memang cantik.
Semoga aja dengan aku merestui hubungan Rizky dan Putri.
Hubunganku dengan Rizky.
Juga semakin baik.
Gue gak suka sama mama tiba-tiba muncul kayak gini di depan rumahnya Putri.
Apalagi sampai ketemu ibunya Putri.
Mama bukan memperbaiki hubungan sama gue.
Tapi malah makin memperburuk.
Kalau sampai ibunya Putri tahu yang sebenarnya.
Kalau hubungan gue sama mama itu gak baik.
Kayaknya sekarang bukan waktu yang tepat.
Buat mempertemukan ibu sama mamanya Rizky.
Kok kita berhenti di sini, Put?
Maaf banget ya, Tante.
Aku baru ingat.
Ibu ada pertemuan warga gitu, Tante.
Jadi kayaknya nggak bisa malam ini deh.
Kalau lain waktu tante main-main lagi, tante mau nggak?
Memang tante tuh gak ada rencana.
Untuk ketemu sama ibu kamu ke sini.
Kalau lain kali.
Tante boleh nggak janjian sama ibu kamu?
Iya Tante, boleh, boleh banget.
Rizky tadi sempat bilang sama aku, Tante.
Katanya Rizky juga mau ngajak tante makan malam kan?
tante mau makan malam
tante mau makan malam
tante mau makan malam
Rizky, benar kata Putri.
Kamu mau ngajak mama makan malam?
Putri itu emang selalu bawa pengaruh baik ya ke orang-orang yang ada di sekitarnya.
Entah kenapa gue kayak ngerasa dia bisa baca isi hati orang.
Dan tahu apa yang orang itu butuhin.
Andai sekarang dia bisa baca pikiran gue.
Dan tahu kalau saat ini gue lagi bener-bener butuh bantuan dia.
Andai lo mau cerita sama gue apa masalah lo, Cit.
Gue gak mau dinner sama nyokap gue.
Jujur, Put.
Gue lebih nyaman makan bareng nyokap lo.
Daripada sama nyokap gue sendiri.
Tapi itu ibu kandung lo.
Ibu macam apa?
Yang lebih mentingin pekerjaan daripada anaknya.
Dari kecil gue gak pernah deket sama nyokap gue, Put.
Bahkan waktu gue sakit.
Waktu itu gue pernah demam tinggi.
Lebih milih dinas keluar kota.
Daripada ngurusin gua, Put.
Nyokap lo juga pasti nyesel banget sama kejadian itu.
Dan gue tau lo tahu itu juga kan?
Seenggaknya lo punya momen buat.